Ketimpangan ekonomi yang terus meningkat menjadi permasalahan penting.
Yang memengaruhi pertumbuhan ekonomi nasional.
Kini Indonesia menempati peringkat keempat di dunia dalam hal ketimpangan ekonomi.
Ketimpangan ekonomi adalah salah satu dari empat masalah ekonomi nasional.
Yang dikemukakan 100 ekonom yang berdiskusi dengan Presiden Joko Widodo pada Sarasehan.
Yang diselenggarakan Desember 2016 lalu.
Hasil dari pertemuan itu dirangkum dalam buku berjudul.
Menuju Ketangguhan Ekonomi, Sumbang Saran 100 Ekonom Indonesia.
Yang diluncurkan di Main Hall Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Ketimpangan ekonomi di antaranya disebabkan pengembangan kualitas sumber daya manusia.
Yang tidak merata di setiap daerah.
Ini berimbas pada ranking Indeks Pembangunan Manusia atau IPM Indonesia.
Yang menempati ranking 100.
Berada jauh di bawah Malaysia dan Turki.
Satu untuk memperbaiki kesenjangan itu adalah meningkatkan Human Development Index kita ya.
Terutama sumber daya manusia, karena kita melihat ada korelasi yang signifikan.
Di sisi lain, pembangunan ekonomi nasional juga harus sejalan dengan kebijakan.
Yang telah ditetapkan dalam undang-undang.
Sebab, satu kebijakan akan berdampak pada kebijakan yang lainnya.
Pemerintah pengen membangun infrastruktur.
Habis-habisan digenjot uangnya dari APBN.
APBN ngambil dari pajak.
Pelaksanaannya penunjukan langsung BUMN.
Uangnya pinjam dari bank pemerintah.
Modalnya diambil dari APBN.
Satu sisi good, karena infrastruktur akan terbangun dengan cepat.
Tapi di sisi lain ada yang dikorbankan.
Dengan pajak ditarik habis-habisan.
Maka akibatnya terjadi kontraksi ekonomi.
Kontraksi ekonomi, akhirnya daya belinya turun.
Selain masalah kesenjangan ekonomi,
Ekonom masih mencatat tiga masalah ekonomi lainnya.
Yakni persoalan fiskal.
Peningkatan produktivitas nasional.
Dan persoalan likuiditas perekonomian.
Mardotila, Jakarta.